Novel Baswedan menilai laporan tim gabungan pencari fakta mengenai kasus kekerasan terhadapnya mengada-ada.
Ia juga menyebut hasil investigasi TGPF selama 6 bulan syarat konflik kepentingan.
Ditemui di kediamannya pada Kamis pagi, Novel enggan berkomentar banyak tentang laporan TGPF.
Ia menilai hasil investigasi TGPF hanya mengada-ada.
Novel juga menyatakan TGPF gagal menyelesaikan kasus kekerasan yang dialaminya karena tidak mempertimbangkan rekomendasi dari Komnas HAM.
Terkait dengan kasus buku merah, Novel mengatakan TGPF mempunyai konflik kepentingan sehingga tidak disebutkan dalam laporan investigasi yang diumumkan kemarin.
Dalam laporannya, TGPF menduga ada motif balas dendam di balik kasus kekerasan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan yang berkaitan dengan kasus yang ditangani Novel di KPK.
Diduga ada sedikitnya 6 kasus dengan kategori high profile yang menjadi latar belakang terjadinya penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Menurut saya itu mengada-ngada lah.
Kalau memang itu ada masalah seperti itu, pastinya dari KPK yang lebih tahu.
Masa sih ada kemudian tiba-tiba bisa berpikir demikian?
Atau saya nggak paham, apakah beliau-beliau ini tim pakar memang sebegitu cerdasnya sehingga logika saya nggak sampai, saya nggak ngerti.
Jadi saya mau katakan bahwa saya nggak ngerti saya harus bicara apa.
Karena mandat utama dari tim ini adalah dari rekomendasi Komnas HAM.
Masalah abuse of process atas masalah penyidikan.
Mereka nggak tertarik sama sekali untuk ungkap itu.
Padahal itu adalah penyebab utama kegagalan pengungkapan perkara ini.